Ini sejumlah truk kontainer yang membawa 50 ton gandum yang berasal dari donasi masyarakat Indonesia.
Berhasil masuk ke jalur Gaza Palestina melalui Mesir.
Dilansir dari Suara Palestina News Agency, tepat pada Selasa lalu,
Bantuan yang difasilitasi Yayasan Nusantara Palestine Center ini ditujukan membantu rakyat Palestina di jalur Gaza.
Penyaluran bantuan juga merupakan upaya untuk mematahkan blokade yang diberlakukan atas jalur Gaza yang tengah berlangsung selama bertahun-tahun.
Bantuan diprioritaskan untuk keluarga fakir miskin dan yatim piatu dan akan disalurkan kepada lebih dari 1.000 kepala keluarga yang tersebar di wilayah jalur Gaza.
Setiap keluarga akan memperoleh gandum sebanyak 50 kg.
Media lokal Gaza memberitakan lebih dari 70% rakyat di jalur Gaza tidak memiliki persediaan pangan.
Data dari Lembaga Gizi Distrik Turki menyebutkan bahwa jalur Gaza mengalami kekurangan pangan sampai 80%.